Serikat Buruh seluruh Indonesia hari ini akan berunjuk rasa di depan gedung DPR RI dan patung kuda Monas menolak kenaikan harga BBM.
Sementara arus lalu lintas di sekitar Patung Kuda masih lancar sebab belum ada masa berkumpul jelang aksi unjuk rasa.
Hingga pukul 9 pagi, arus lalu lintas sekitar Patung Kuda, maksud saya Patung Arjuna Wiwaha atau Patung Kuda masih lancar.
Belum adanya masa aksi yang hadir membuat tim pengamanan belum menutup Jalan Medan Merdeka Barat menuju Istana Merdeka.
Meski tampak lengang, sejumlah personil pengamanan tetap berjaga.
Sementara alat-alat pengamanan seperti halnya pagar kawat berduri serta 3 unit kendaraan taktis disiagakan di area Monas dan di depan gedung Sapta Pesona Kemenparekraf.
Aksi diagendakan dimulai pada pukul 10 pagi dengan tuntutan agar pemerintah mengevaluasi dan membatalkan kebijakan kenaikan harga.
Bahan bakar minyak.
Dan selanjutnya kita akan menuju Monas, Jakarta Pusat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Clarissa Aradia di sana.
Halo, selamat siang Ara, bagaimana kondisinya di sana? Apakah memang masih cukup lengang?
Ataukah justru memang ada informasi terkait dengan masa pengunjuk rasa yang dari
Gedung DPR MPR akan menuju ke sana?
Baik Iqbal, selamat siang.
Seperti yang sudah disampaikan oleh Iqbal sebelumnya, bahwa hari ini tanggal 6 September tahun 2022, sejumlah elemen dari mahasiswa dan juga serikat buruh ataupun juga pekerja akan kembali melaksanakan aksi demonstrasi.
Kalau berbicara soal aksi demonstrasi hari ini memang dipusatkan di area gedung DPR MPR.
Kendati demikian dari pihak kepolisian.
Menyampaikan bahwasannya untuk aksi demonstrasi hari ini memang memiliki dua titik konsentrasi.
Yang pertama adalah di area gedung DPR MPR RI.
Yang kedua adalah berada di area Monas atau tepatnya adalah di Patung Kuda atau yang lebih dikenal dengan sebutan Patung Arjuna Wiwaha.
Untuk agenda hari ini, aksi demonstrasi memang diagendakan dimulai pada pukul 10 pagi.
Namun hingga pukul 11.23 ini, Iqbal, belum nampak adanya satupun masa yang mulai.
Berkumpul baik di area Monas maupun juga di area depan gedung Sapta Pesona dari tempat saya melaporkan saat ini.
Namun apabila kita belajar atau melihat pada pengalaman kemarin hari Senin yang juga diwarnai.
Adanya aksi kericuhan dan juga aksi demonstrasi oleh sejumlah mahasiswa yang dilakukan di area Patung Kuda ini.
Memang diagendakan sama-sama pukul 10.
Namun mereka baru tiba di area Patung Kuda ini pada pukul sekitar 13.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Oleh karenanya saya akan terus menerus memantau tentang perkembangan dari agenda hari ini, yakni aksi demonstrasi yang memprotes kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah.
Dalam hal ini adalah kenaikan harga bahan bakar minyak yang disampaikan langsung oleh pihak Presiden dan sejumlah jajaran menteri terkait pada hari Sabtu 3 September 2022.
Kalau tadi kita juga sudah berbicara soal saat ini belum ada massa yang nampak di area patung kuda.
Bisa disampaikan pula oleh karenanya pihak dari personil pengamanan pun juga belum menutup area badan jalan atau Jalan Medan Merdeka Barat ini.
Biasanya apabila terjadi aksi demonstrasi, area Medan Merdeka Barat ini akan ditutup sehingga akan ada pengalihan arus lalu lintas.
Kendati demikian, apabila Iqbal melihat bahwa di belakang saya sebenarnya sudah ada.
Pagar kawat berduri yang disiagakan sejak kemarin yang juga sampai saat ini masih terus bersiaga ini belum ditutup oleh pihak personil pengamanan.
Namun pihak dari personil pengamanan atau kepolisian menyampaikan bahwa untuk mengamankan adanya kondisi ataupun juga aksi demonstrasi hari ini.
Setidaknya akan ada sebanyak 3.000 personil pengamanan yang disiagakan, yang 1.000 di antaranya akan bersiaga di area Patung Kuda Arjuna Wiwaha.
Kemudian juga kalau kita berbicara soal jumlah massa, ini sebanyak totalnya ada sekitar 3.000 sampai 5.000 massa yang akan turun se-Jabodetabek untuk bisa menyampaikan aspirasi mereka.
Untuk bisa agar pihak dari pemerintah ini bisa mengevaluasi atau bahkan membatalkan kebijakan kenaikan harga BBM tersebut.
Namun untuk informasi pastinya kami mendapat informasi dari pihak kepolisian bahwa untuk jumlah di kawasan Patung Kuda ini akan ada.
Sebanyak 1.000 sampai 1.500 orang, sementara sisanya di rentang 2.000 sampai 3.000 orang ini akan melaksanakan aksi di depan gedung DPR MPR RI.
Namun Iqbal, kalau kita berbicara soal tuntutan yang disampaikan sebenarnya masih sama, yakni mereka menuntut agar ada penyesuaian kembali harga BBM supaya tidak ada peningkatan.
Namun yang membedakan adalah mereka yang melaksanakan aksi di area gedung DPR ini meminta adanya surat rekomendasi.
Yang diturunkan oleh pihak DPR yang akan disampaikan kepada pihak presiden.
Namun untuk mereka, masa yang akan melaksanakan aksi di area Patung Kuda ini, mereka akan lebih menuntut kepada pihak Gubernur DKI Jakarta yakni Anies Rashid Baswedan.
Untuk bisa segera menurunkan surat rekomendasi supaya ada penyesuaian khususnya kepada seluruh pekerja yang berada di area Jabodetabek atau dalam hal ini adalah kawasan DKI Jakarta.
Sementara itu untuk aksi demonstrasi ini bukan hanya terjadi di kawasan DKI Jakarta saja, Iqbal.
Namun pihak dari Presiden KSPI ini menyampaikan bahwa untuk aksi atau kegiatan demonstrasi hari ini akan dilaksanakan secara serentak di 34 provinsi se-Indonesia.
Ara, samar-samar saya sudah mendengar juga ada suara aksi di sana.
Tetapi singkat saja, Ara, apakah Anda juga mendapatkan informasi terkait dengan ASN yang bekerja di sana?
Tentunya di sana ada sejumlah gedung pemerintahan.
Sepertinya ada gedung Kementerian Pariwisata.
Lalu juga ada Kementerian Pertahanan.
Apakah di sana mereka tetap bekerja seperti biasa atau ada diberlakukan WFH begitu?
Terdengar dari seberang sebelah kiri saya ini berada di area depan Monas, gerbang masuk Monas.
Namun tadi kami sudah memastikan bahwasannya aksi yang berkumpul di depan area Monas ini bukan dalam rangka mengeluarkan aspirasi mereka terkait dengan penurunan harga BBM.
Supaya pihak dari pemerintah lebih menyoroti terkait dengan adanya kebijakan dari agraria, sektor agraria.
Dalam hal ini mereka sangat menuntut kebijakan dari pihak pemerintah supaya pemerintah ini tidak serta-merta melakukan penggusuran terhadap mereka ataupun masyarakat yang memiliki tanah.
Jadi dalam hal ini kaitannya adalah tidak ada sama sekali kaitannya aksi yang terjadi saat ini di seberang sana dengan yang aksi yang akan terjadi di area patung Tugu.
Maksud kami patung kuda saat ini.
Ini yang perlu menjadi sorotan, Iqbal, agar dari pihak masa ini bisa lebih fokus dan juga kondusif.
Mengingat saat ini yang dari pihak massa dalam hal ini juga KSPI dan sejumlah aliansi mahasiswa ini menyampaikan bahwa mereka hari ini akan melaksanakan demonstrasi terkait dengan BBM.
Sehingga kita juga harus bisa lebih aware dan juga bisa memastikan bahwa tidak ada lagi.
Politik-politik ataupun juga hal-hal yang menunggangi aksi demonstrasi hari ini agar bisa berjalan jauh lebih kondusif.
Baik, Ara, tapi kalau berbicara soal gedung pemerintahan yang ada di sekitar sana, tapi tetap bekerja seperti biasa ya, tidak ada WFH ya?
Iqbal, mohon maaf saya tidak bisa mendengar dengan jelas.
Baik, baik, baik. Semoga saja semuanya berjalan cukup lancar dan tentunya.
Seperti yang kita ketahui bersama bahwa aksi unjuk rasa memang akan terus berlangsung di sana yang dijadwalkan pada pukul 10 pagi, ternyata hingga saat ini belum terlihat karena masih berfokus di gedung DPR MPR.
Terima kasih Clarissa sudah berbincang dengan kami di CNN Indonesia News Hour di siang hari ini.